Usai pergelaran World Superbike Indonesia 2023 di sirkuit Mandalika Lombok.
Minggu sore seluruh pembalap dan kru mulai mengemasi barang-barang mereka.
Pengemasan motor, mesin, dan peralatan lainnya dilakukan dengan disaksikan oleh petugas bea dan cukai.
Serta dinas instansi terkait guna mencocokkan jumlah barang yang masuk dan keluar.
Logistik tersebut rencananya akan langsung diangkut menuju Bandara Zainuddin Abdul Majid.
Dan barang-barang milik tim dan pembalap Superbike tersebut rencananya akan dikirim menuju negara asal.
Namun ada juga yang dikirim ke Belanda sebagai negara tujuan putaran ketiga gelaran World Superbike.
Yang akan dilaksanakan tanggal 21 hingga 23 April 2022.
Dan sebelumnya diinformasikan total logistik para pembalap World Superbike yang datang menuju sirkuit Mandalika.
Mencapai 104,6 ton yang diangkut melalui jalur laut dan udara.
Belakang saya tim logistik dari AP Logistik dan Bea Cukai sudah hadir.
Memeriksa barang-barang sesuai dengan surat-surat masuknya.
Jadi masuknya ada, misalnya ada 10 motor, sekarang diperiksa 10 motor ini ada dalam boxnya untuk dikirim kembali ke luar negeri.
Jadi malam ini sampai malam ini semua akan dikerjakan oleh AP Logistik dan Bea Cukai.
Dengan target selesai langsung dikirim ke bandara.
Dikirim ke bandara, targetnya besok pagi sudah selesai semua.
Barang masuk pesawat charter flight kargo untuk dikirim ke negara berikutnya.